Kamu itu kenapa sih? Dipanggil dari tadi diem aja. Ya, apa? Supaya nggak buang-buang waktu.
Keterlaluan ya. Emang si Ayu tuh jahat, udah selingkuh. Eh, malah bikin Juan digebukin kayak gitu lagi. Temen macem apa dia? Jadi ibu harus nyicil untuk bayar itu, Lia. Bu. Iya, Lang. Aku juga bingung. Mau sampai kapan utang itu
Sama ibu. Li, aku pernah bilang sama
Kan kalau aku selalu ada buat kamu.
Ini juga aku akan bantuin.
Kamu semampu aku. Aku janji. Kamu yang sabar ya.
Banyak sekali, Nak Gilang. Untuk apa uang sebanyak itu? Jadi gini, Pak, saya ada keperluan mendesak. Jadi saya belajar.
ini uang yang ibu kamu perlukan untuk bayar hutang
Kalau dia suruhan ibu kamu. Iya, Li. Tapi aku tuh nggak berani nanya sama ibu. Aku takut ibu tuh nanti tambah marah. Tapi setahu aku ibu tuh nggak mungkin kayak gitu. Ayo.
Tega banget sih sama Kak Juan. Lo tuh jahat tau nggak? Ternyata lo berdua tuh nggak seperti apa yang gue bayangin. Mer, aku tuh bisa jelasin semua.
Nggak pantas ngomong.
Sama gue atau Mercy. Yuk, Mer, kita pergi.
Gak penting ngomong sama mereka. Li, aku tuh sedih deh. Si Mercy tuh makin lama

Ini semua karena kamu, yuk. Karena aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang banget sama kamu.
Bakalan tenang kalau kamu lagi susah. Gilang! Gilang! Begini ya kelakuan kamu. Masa kamu kasih uang keluarga kita seenaknya?
Gitu aja. Dan kamu, Eyang, Eyang jangan kayak gitu.
Itu keterlaluan. Lia lagi susah, Eyang.
Itu bukan urusan kamu, bukan urusan kita.
Eh, kamu tahu nggak? Ini uang bukan uangnya nenek moyang kamu.
Dan Gilang, mulai hari ini Eyang stop semua akses keuangan kamu. Eyang blokir.